Jakarta, kota yang tak pernah tidur dengan ribuan kendaraan yang memadati.
Terlihat begitu kokoh dengan gedung-gedung pencakar langit.
Di balik hiruk pikuknya, ibu kota menjadi harapan bagi berjuta mimpi.
Namun, semua terasa berat ketika pandemi terjadi.
Berbagai upaya terus dilakukan agar roda perekonomian terus berjalan.
Kita pasti bisa bangkitkan potensinya kembali.
Bergotong royong membangun dan saling menyemangati.
Menjaga diri dengan disiplin untuk saling melindungi.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta.
Bangkitkan ibu kota.
Agar makmur, tertib, dan membanggakan.
Naik kereta menuju Roma.
Jakarta Bangkit bersama.